Udah. Nah, sekarang kita pecahin bareng-bareng ya.
Sakit. Sini lo.
Lo pergi dari rumah kagak pamit-pamit lo sama gue ya.
Ayu juga sebenarnya tuh nggak mau, Bu, kabur kalau nggak terpaksa.
Lagian masa Ayu tuh disuruh kawin sama bapak-bapak yang udah tua.
Istri udah empat.
Emang ibu tega?
Sekarang lu gue maafin.
Jangan kabur lagi ya.
Bu, sebenarnya tuh ada apa sih, Bu?
Kok tiba-tiba ibu kerja di rumahnya Om Yos?
Bukannya waktu itu ibu bilang kalau ibu tuh udah gak mau berhubungan lagi sama keluarganya Om Yos.
Lu nih detektif apa apa sih?
Itu urusan gue, udah deh.
Bu, tolong jelasin ke Ayu.
Ibu tuh kenapa sih?
Kenapa Ayu tuh nggak boleh berhubungan sama keluarganya Om Yos?
Ibu juga ngelarang supaya Ayu gak berhubungan sama Juan.
Sebenarnya itu ada apa sih, Bu?
Ini anak bawel banget sih.
Bikin gue pusing tau gak pertanyaan lo.
Udah deh diem aja.
Terus sekarang lo tinggal di mana?
Ayu tinggal di kontrakannya Lia, Bu.
Lo tinggal sama bocah sialan itu?
Bu, Ibu jangan bilang Lia kayak gitu.
Dia itu baik, Bu.
Gua nggak peduli dia mau baik mau apa.
Pokoknya gue kagak setuju.
Mendingan lo pindah deh cari kontrakan lain.
Atau lo pindah aja balik ke rumah.
Tuh kan, ibu tuh lagi-lagi marah-marah nggak jelas.
Sebenarnya tuh kenapa sih, Bu?
Ayu tuh kangen banget sama ibu.
Tapi bukan buat berantem kayak gini.
Ya udah, makanya lo nurut dong sama gue.
Biar kita nggak berantem berantem.
Nurutin kata-kata gue kan ibu lo.
Ayu mau kok, Bu, nurutin Ibu.
Asal yang ibu bilang itu masuk akal.
Kurang ajar ya, bener-bener durhaka loh.
Menurut lo kata-kata gue kagak masuk akal?
Ya udah terserah lo mau tinggal di mana.
Lo mau tinggal di gunung, di kali, di rumah bocah sialan itu.
Pokoknya kalau ada masalah, lo tanggung sendiri.
Lo jangan cari-cari gue.
Sekarang sikap ibu tuh jadi kayak gitu. Rasanya aku tuh kayak kejepit di tengah-tengah.
Di satu sisi aku mau nurutin ibu.
Tapi aku juga nggak mungkin kan menghindar dari Lia.
Dia itu sahabat deket aku.
Gua punya ini untuk lo.
Coba lu tiup deh sekarang.
Iya, ditiup dulu sampai gede.
Terus kan di dalam balon itu otomatis tuh banyak.
Kayak perasaan-perasaan lu yang.
Perasaan sedih lu.
Terus juga kegunaan-kegunaan lu itu kan semuanya lu tiup.
Dan dia ada di dalam balon itu.
Nah, nanti kalau balonnya udah gede,
Baru deh kita pecahin bareng-bareng.
Nah, sekarang kita pecahin bareng-bareng ya.
Wan, gue balik dulu ya.
Gue balik duluan ya.
gue udah perlu
gue udah urusan
Gara mama kamu lagi ya?
Kamu kan lagi sedih.
Gimana kalau misalkan aku traktir makan es krim?
Kayaknya aku mau pulang aja.
Aku mau istirahat di rumah.
Buat biaya Papa terapi.
Eh, terus dihitung sama uang sebelumnya berapa, Mer?
Gue hitung dulu ya.
Dari minggu kemarin.
Sama hasil hari ini.
Uang kita itu baru kekumpul.
Sekali terapi papa itu.
Harganya 1 juta.
Sedangkan kalau mau sembuh.
Papa tuh harus terapi 20 kali.
Berarti kita harus ngumpulin 20 juta.
Berarti kurangnya banyak banget dong, Li.
Kita nggak mau nyerah gitu aja.
Pokoknya kita harus ngumpulin duit yang banyak.
Supaya Papa bisa sembuh.
Pokoknya mau nggak mau.
Kita harus buat papa ikutin terapi itu terus ya.
Ih, semangat ya semangat.
Tapi jangan ngegeprok gitu aja dong.
Udah kerja lagi yuk.
Tapi saya cuma perlu satu pegawai aja.
Nambah satu pegawai lagi juga nggak apa-apa kan?
Lagian kita berdua tuh orangnya rajin-rajin.
Kerja nggak perlu.
Istirahat juga nggak apa-apa.
Lembur juga nerima kok, Bos.
Beneran deh, tolongin kita ya.
Sudah saya bilang sama kalian.
Saya itu perlu cuma satu.
Tapi kalau kalian ngotot dua-duanya.
Dua-duanya kalian pulang.
Masih banyak orang mau kerja di sini.
Eh, yaudah lah, Mer.
Gak usah ribut kayak gitu.
nanti kalau misalnya dua duanya nggak keterima
Malah lebih gawat lagi.
Yaudah deh.
Kalau gitu gue yang kerja ya.
Enggak usah, udah biar gue aja yang kerja.
Lo di rumah aja yang ngurusin papa ya.
Udah lah, Mer.
Gue udah terbiasa kerja keras.
Udah, sana pulang aja ya.
Yaudah deh.
Gue pulang dulu ya.
Udah lo hati-hati jagain papa ya.
Bos, makasih ya.
Tadi kangkung yang dibeli bagus-bagus ya, Bu.
Mudah-mudahan si Juwita suka ya, Mas.
Masakan ibu tuh lebih enak daripada koki di rumahnya dia.
Aku tuh bisa aja deh.
Suka tahu, Bu.
Ngomong-ngomong, Lia udah dapet pekerjaan loh di tempat cuci mobil.
Gaji sih lumayan, Bu.
Apalagi kalau lembur.
Lebih banyak lagi kali ya.
Kamu gak capek, Li?
Nanti habis narik angkot masa harus kerja lagi.
Udah biasa kerja keras kayak gini.
Pokoknya kita bikin makanan yang enak. Bu, Bu, Bu. Itu Bu.

itu bu sari kan
ingat ya sih bu
Kabar, Bu?
Perempuan jahat. Kamu.
Perempuan jahat!
Cilangkap, Cilangkap.
di depan agachjika itu ada dariiez

kau tetap kena pihanya
Aksan, lu gimana sih? Katanya bantuin gua ngenek.
Tapi malah kayak gitu, yang ada penumpang gua kabur semua, tau nggak?
Eh, gimana sih? Lihat dong tuh, penumpangnya tetap banyak kan?
Kan nggak ada angkot keneknya ganteng.
Badannya keker atletik tuh, lihat kan tuh.
Kok yang nge-next si Aksan sih?
Lia. Lia di tempat cuci mobil sekarang.
Dia kerja tambahan di situ.
Iya. Terus gue nih minta rute tambahan.
Ya lumayan lah, kan duitnya jadi banyak.
Terus buat terapi papa deh.
Mer, alamat tempat cuci mobilnya di mana, Mer?